Kalau saya sih rasa saya nggak pernah merasa melakukan ujaran kebencian ya.
Karena saya nggak pernah benci sama orang Tionghoa.
Saya nggak pernah punya rekor benci kepada orang Tionghoa.
Saya juga tidak mungkin menyebarkan kebencian kepada orang Kristen atau Katolik.
Oma saya Katolik, tante saya Katolik, sepupu saya Protestan.
Jadi kalau dianggap saya menyebarkan kebencian kepada suku ras tertentu, itu ya salah. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.